Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi. BMKG memperkirakan
Puncak curah hujan pada tanggal 9 hingga 11 Januari 2020.
Akan mengakibatkan permukaan air di pesisir utara Jakarta meluap.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan akan melakukan tindakan pencegahan.
Untuk mengatasi banjirop tersebut.
Air pasang maksimum diperkirakan akan terjadi pukul 10 pada 9 Januari.
Pukul 10.11 pada 10 Januari dan pukul 11 pada 11 Januari.
Air pasang diduga akan mengakibatkan banjir rob di DKI Jakarta.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan
Akan menyiapkan personil dan alat di beberapa titik yang diduga akan muncul air pasang.
Ada Guna mencegah banyaknya air yang meluap ke permukaan dan menyebabkan banjirop. 36.445 orang yang
Alat yang kita miliki disiapkan.
Semua personel yang kita miliki disiapkan.
Kemudian ditugaskan di tempat-tempat yang di situ memiliki risiko terjadi.
Yang kedua banjir.
Sehingga ketika ada potensi banjir.
Terutama yang terkait dengan rob itu.
Lalu kita nanti akan sampaikan secara lebih lengkap.
Ada beberapa titik yang nanti kita akan ada posko-posko khusus.
Itu yang terkait Prof. Ya.
Sementara itu, tim advokasi korban banjir DKI Jakarta 2020.
Memberi ruang untuk masyarakat terdampak banjir.
Melayangkan gugatan perdata.
Menuntut ganti rugi melalui mekanisme class actions.
Kepada cnnindonesia.com,
Salah satu anggota tim advokasi korban banjir DKI Jakarta 2020.
Membenarkan hal tersebut.
Class action sekali ini difokuskan ke Pemprov DKI.
Sebelum nantinya memungkinkan diarahkan juga ke pemerintah pusat.
Pemprov DKI melalui Kabiro Hukum Yayan Yuhana.
Menyatakan siap untuk menghadapi gugatan tersebut.
Yayan menyatakan gugatan serupa pernah diterima Pemprov DKI.
Saat ibu kota dilanda banjir pada tahun

Untuk membahas rencana gugatan kelompok.
Atau class actions dari warga Jakarta yang terdampak banjir kemarin.
Sudah hadir bersama saya di studio CNN Indonesia pada malam hari ini.
Anggota Tim Advokasi Korban Banjir DKI Jakarta.
Atau Bang Tigor?
saat malam ya bang

Kemudian ada Bang Syarif, anggota DPRD DKI.
Jakarta dari fraksi Gerindra. Selamat malam, Bang Syarif.
Selamat malam. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Dan juga ada Bang Laude Ida, anggota Ombudsman Republik Indonesia.
Selamat malam Bang Laude. Kita sering ketemunya dulu di DPD, sekarang di Ombudsman.
Tigor boleh deh.
Oh, Bang Tigor ya.
Bang Tigor, sudah berapa banyak sih sebetulnya warga yang kemudian mendaftar untuk mengikuti gugatan ataupun
Jadi penggugat ya.
Ya, menjadi penggugat.
Sampai malam ini sudah 382 orang.
Itu dari 5 wilayah DKI Jakarta.
Sudah ada yang mendaftarkan diri ya menjadi calon penggugat terhadap Pemprov DKI Jakarta dalam kasus banjir Jakarta. Nanti.
Jadi kita akan mulai verifikasi dulu data-data yang mereka kirim.
Kan semua pendaftarannya lewat email ya.
Korbannya masuk yang mana mana gitu.
Syaratnya apa aja sih Bang sebetulnya?
Kita sudah membuat rangkumannya di layar.
Kita akan tunjukkan apa sebetulnya syarat untuk bisa warga DKI mengajukan gugatan ataupun sebagai penggugat class action terhadap Pemprov DKI Jakarta.
Kita akan lihat bersama.
Ya, syarat dan tata cara melayangkan gugatan class action.
Satu, mencantumkan data pribadi, nama, alamat, nomor telepon, KTP DKI.
Kemudian melampirkan foto-foto bukti kerugian dan menyatakan keterangan waktu kejadian.
Ini betul ya, Bang?
Mekanisme class action itu kan dipergunakan untuk mempermudah kasus yang diderita oleh jumlah korbannya massal.
Jadi tidak perlu semua korban itu menggugat secara bersamaan.
Karena yang penting kejadiannya sama.
Nanti hubungan antara korban yang lain dengan representatif kelasnya, perwakilan kelasnya itu sama.
Dan dasar hukumnya sama.
Jadi mempermudah, ya mempermudah, mempercepat dan juga mempermurah.
Sehingga bisa memperjuangkan haknya.
Motifnya itu sebetulnya apa sih, Bang Tigor?
Kalau dilihat kalau selama ini kan belum pernah ada ya.
Meskipun tahun 2007 sudah pernah ada. Bukan 2007.

saya juga kok yang menggugat
Waktu itu masih zamannya Gubernur Sutioso.
Banjir Jakarta 2000.
Tanggal 8 dan 9 Februari 2002.
Kami mengajukan gugatan.
Nah, gugatan class action itu kan dikenal di undang-undang konsumen, undang-undang lingkungan hidup, dan undang-undang kehutanan.
Nah, jadi di sana sudah ada tapi mekanismenya belum ada.
2002 kami ajukan gugatan.
Akhirnya keluarlah perma.
Peraturan Mahkamah Agung nomor 2 tahun 2002.
Ada motif politik nggak sih sebetulnya di situ?
Karena kalau kita lihat background dari beberapa jurubicara Anda itu mantan caleg partai-partai tertentu.
Oh ya enggak.
Kalau saya kan gini.
Kan saya udah punya bukti.
Saya pernah penggugat juga.
Lawyer untuk penggugat juga tahun 2002.
Dalam konteks ini saya mau mengatakan gugatan ini adalah gugatan publik.
Ya, fasilitasi teman-teman kami.
Lawyer untuk publik yang memang mau memperjuangkan haknya.
Kedua, gugatannya tujuannya apa?
Ini untuk pelajaran publik.
Untuk kesadaran hak.
Kedua, supaya ada efek jerah.
Ya, atau pembelajaran kepada pemerintah.
Dia supaya bekerja dengan baik.
Nah, kalau kita lihat banjir yang sekarang ini kan.
Pemprovnya nggak bekerja dengan baik.
Gubernurnya nggak bisa kerja.
Kalau kita lihat tadi tayangan CNN.
Untuk yang.
Yang nanti ada persiapan yang seperti ini.
Harusnya sudah dilakukan jauh sebelumnya.
Pencegahannya sudah harus diprediksi jauh-jauh hari.
Karena kami lihat dalam kasus banjir yang 1 Januari kemarin.
Itu sistem peringatan dininya nggak jalan.
Lalu emergency responnya, bantuan daruratnya juga nggak jalan.
Jadi motifnya nggak ada motif politik.
Motifnya ada apa? Motif kemanusiaan.
Bang Sarif, Anda sebagai mitra kerja
Dari Pemprov DKI Jakarta, anggota DPRD.
Melihatnya memang ada kegagalan.
Kelalaian dari Pemprov DKI untuk melakukan pencegahan.
Seperti yang tadi disampaikan?
Saya sudah lama berdebat dengan Pak Tigor.
Gak ketemu-temu juga.
Saya berpendapat, berpandangan bahwa apa yang dilakukan oleh Pemprov itu.
Sudah cukup baik.
Berarti tidak cukup baik atau gimana?
berarti masih ada yang kurang
Tentu masih ada yang kurang.
Dan diakui di dalam rapat-rapat DPRD.
Tetapi saya ingin memberikan tanggapan tadi ya.
Saya terima kasih sekali.
Jadi harus dicatat itu edukasi publik.
Memang dalam tradisi dunia modern ya.
Tradisi dunia modern.
Komplain itu harus dilakukan melalui jalur hukum.
Ketimbang misalnya di jalan raya.
Nyinyir gak karu-karuan gitu ya.
Lebih baik gitu.
Dan saya menyambut.
Apa namanya, positif terhadap class action.
Coba dibangun yang baik.
Artinya tidak salah alamat ya.
Bahwa warga kemudian yang dimotori oleh tim advokasi korban banjir ini.
Mengajukan gugatan class action kepada Pemprov DKI ini tidak salah alamat menurut Anda?
Ya kalau salah alamat saya nanti dikira hakim.
Ya, saya tidak ingin komentari itu.
Tapi saya berpandangan bahwa.
Kalau ingin menggugat.
Pendapat saya mengatakan.
Tapi tadi sudah dikatakan tadi.
Habis ini pemerintah pusat.
Nah, ditunggu itu.
Jadi menurut saya.
Itu sebagai edukasi publik.
Ya bagus-bagus saja lah ya.
Bang Laude, Anda melihat ada kelalaian tidak sih?
Sebetulnya yang dilakukan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Sehingga menyebabkan kemarin korban banjir itu mencapai hampir 60 orang.
Kemudian sistem pencegahan banjirnya itu tidak maksimal.
Tadi kalau menurut Bang Syarif.
Sudah cukup baik.
nilainya itu c
Itu C gitu. Kalau saya E.
Karena mengajukan gugatan.
Bukan hanya di Jakarta.
Kita data korban.
Yang kita bisa baca semua.
Sampai tadi malam.
Itu yang terbanyak di luar Jakarta.
Ya, luar Jakarta.
Jakarta saya kira.
Jakarta ada 11.
Jadi dari 67 orang itu.
Yang asli warga DKI.
Itu 11 orang.
Yang meninggal dunia.
Itu 11 orang asli di DKI Jakarta.
Sisanya di wilayah penyangga.
Seperti Bekasi, Depok.
Tapi kalau korban keseluruhan besar.
Jawa Barat, Banten.
Tetapi kasus banjir seperti ini.
Saja terjadi di Jakarta sebenarnya.
Di Sulawesi Tenggara.
Sudah setengah tahun lalu.
Itu kasusnya sangat besar.
Dia banjir bandang.
Korbannya itu menderita.
Melakukan mobilisasi bantuan.
Itu pemerintah pusat juga terlibat.
Banyak pihak termasuk saya.
Itu yang terlibat ya.
Tidak ada gerakan seperti ini.
Class action dan sebagainya.
Kalau sekarang ini hanya fokusnya Jakarta.
Ada nuansa politiknya.
Ombudsman mencurigai.
Class action ini ada nuansa politiknya?
Bukan ombudsman ya.
Akan banyak nuansa politiknya.
Jadi gubernur DKI Jakarta.
Bahwa Anies yang selama ini bekerja.
Harus diakui juga.
Tidak membuat kebijakan mitigatif.
Menurut Ombudsman.
Tidak ada tindakan mitigatif.
Tapi bukan saya Jakarta kan.
Itu Kemang Pratama.
Untuk pertama kalinya sekarang dalam sejarah.
Kalau saya nggak salah.
Ada putranya atau ada putrinya.
Dia sempat ke sana.
Beliau sempat ke sana kan tuh.
Di Tangerang itu.
Itu juga terjadi kan.
Kebijakan mitigatif ini.
Yang tidak dilakukan oleh sejumlah daerah.
Termasuk Jakarta kali ini.
Di tempat saya.
Rawamangun tuh, itu banjir juga.
Baru kali ini juga naik.
Sampai dalam rumah saya.
tidak pernah itu
Maksudnya parah gitu.
Sekarang paling parah.
Tahun ini paling parah.
Tapi itu sekali lagi.
Faktor alam yang pertama.
Pemerintah yang harusnya.
Kebijakan mitigasi untuk.
Berarti Ombudsman menilai.
Di situ ada kelalaian dalam mitigasi.
Bencana banjir gitu.
Semua pihak akan setuju dengan pendapat itu.
Apa yang sebetulnya yang dituntut oleh
Tim advokasi dari.
Yang terkena dampak banjir.
Kita akan membahasnya.
Sesaat lagi tetap bersama kami.
Di layar demokrasi.
Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi. Saya akan tunjukkan ini ada pernyataan menarik.
Dari advokat kondang Hotman Paris Hutapea di Instagramnya yang kemudian mengajak LBH-LBH untuk mengajukan gugatan ataupun class action.
Kita dengar bersama apa yang dikatakan oleh Bang Hotman. Halo, Hotman baru landing dari Bali. Kepada seluruh LBH, Lembaga Bantuan Hukum di Indonesia.
Kalau benar Anda LBH, cepat ajukan gugatan class action.
Kejadian banjir di Jakarta itu sudah mirip dengan gugatan-gugatan class action yang diajukan oleh masyarakat-masyarakat di negara barat.
Halo LBH, LBH, jangan ngaku dirimu selalu LBH.
Ayo segera bikin class action.
Class action gugat ganti rugi atas seluruh masalah kerugian masyarakat Jakarta.
Class action, gugat ganti rugi, class action triliunan rupiah.
Saya melihat telah memenuhi syarat semuanya untuk gugat class action.
Oke, halo LBH, jangan dipakai LBH hanya untuk loncatan karir.
Karena Anda belum dapat pekerjaan.
Salam Hotman Paris.
Ini keras sekali nih apa yang disampaikan oleh Bang Hotman.
Nah, Bang Tigor, ini memang salah satu triggernya adalah ajakan dari Bang Hotman ini.
Atau memang gimana sih sebelumnya sudah ada pembicaraan mungkin diskusi dengan beliau?
Gitu? Nggak ada.
Saya biasa lakukan gugatan publik seperti ini.
Jadi bukan baru kali ini.
Hidup saya sejak tahun.
86. Ya.
Jadi lawyer itu gugatan publik lebih banyak.
Saya juga sama teman-teman yang memulai gugatan banjir Jakarta 2012.
Kami waktu itu menggugat Gubernur Sutioso dan Presiden Megawati.
Tapi tadi Bang Hotman itu seperti menyindir LBH Jakarta yang jangan digunakan sebagai loncatan karir.
Apakah kemudian dari tim advokasi korban banjir tidak bergabung dengan LBH?
Karena LBH Jakarta dinilai kurang bisa merepresentasikan ataupun terlalu berpihak pada Pemprov DKI?
Saya nggak berani jawab itu.
Karena gini, kalau saya ngelihatnya gini.
Teman-teman di tim kami memang itu sejak hari.
Hari Sabtu tuh, Jumat Sabtu udah diskusi.
Saya udah diskusi.
Kalau Anda juga baca tulisan saya sejak tanggal 1 malam itu saya sudah nulis.
Saya udah bikin tata cara gugatan class action.
Jadi bukan barang baru.
Ya, jadi konteksnya jelas.
Ini adalah kemanusiaan, gitu loh.
Bukan karena Hotman Paris bilang itu.
Hidup dunia, hidup saya udah.
Apa yang dibilang sama Bang Hotman itu menguatkan lah.
Apa dia sebagai korban banjir juga nih?
Udah tahu saya.
Beliau tahu saya.
Oke. Tapi sebetulnya apa sih yang dituntut? Ini kan kalau class action gugatannya perdata ya, Bang.
ya ganti rugi
Yang dituntut itu apa? Ganti ruginya berapa?
Gugatan publik itu ada tiga.
Ada class action atau gugatan perwakilan kelompok.
Ada lagi legal standing.
Itu gugatan perwakilan organisasi.
Ada lagi citizen lawsuit atau gugatan warga negara. Ya.
Yang dua ini, yang.
Pak, langsung untuk ganti rugi lebih cocok adalah class action.
Kalau yang legal standing ini perubahan kebijakan.
Itu juga sedang saya siapkan.
Gugatan legal standing.
Jadi saya punya organisasi akan gugat juga pemerintah.
Dalam hal ini Pemprov DKI Jakarta.
Dia supaya merubah kebijakan apa?
Dia harus siapkan sistem mitigasi tadi yang dikatakan Bung Lodi.
Harus ada gitu loh.
Kan sampai sekarang dia juga nggak mau tanda tangan bahwa Jakarta itu daerah darurat.
Cuma Jakarta yang belum nih, gitu loh.
Tapi kenapa hanya fokus di DKI Jakarta?
Saja karena kan ini banjir itu bukan hanya faktor mitigasi memang ya.
Tapi ada wilayah-wilayah penyangga seperti Bekasi, Depok, Tangerang yang juga banyak korbannya. Saya warga Jakarta. Gitu. Ya.
Dan saya dengar teman-teman yang lain di Tangerang juga sudah mulai.
Ya nggak apa-apa.
Jadi jangan serakah juga gitu loh ya.
Punya keterbatasan, nggak bisa semuanya gitu loh.
Jadi gini, tadi ini kan pembelajaran publik dan efek jerah.
Jadi kalau ini bagus, benar, baik untuk yang lain, kenapa tidak dicoba juga di daerah lain?
Oke. Gitu loh. Jadi nanti bisa menjalar ke daerah-daerah lain seperti Jawa Barat dan juga Banten.
Ini kan namanya public edukasi itu kan multiplying effect yang mau dicapai.
Kedua, dan bukan menang kalah, Mbak.
Menang kalah itu nomor berikut.
Udah pernah menang berapa kali, kalah berapa kali, Bang?
Kalau sudah berkali-kali.
Saya gugat ya, penggusuran saya menang.
Oke, yang di Bukit Duri.
Enggak, itu yang kedua.
Yang pertama tuh penggusuran Jakarta terhadap gubernur.
Waktu itu tau nggak tahun 2003 saya gugat.
Gitu, bahwa itu dinyatakan sebagai sebuah pelanggaran HAM.
Ya, kenapa? Karena waktu itu kami melaporkan ke Komnas HAM tidak direspon.
Nah, makanya kami gugat di pengadilan. Hebat kan?
Baru pertama di dunia loh, Human Rights Commission digugat di pengadilan.
Oke, tadi Bang Sarif kan mengomentari ya bahwa gimana sebetulnya mendukung.
Class action yang diajukan oleh warga. Tapi kalau bisa konstruksi hukumnya kemudian diperbaiki, itu maksudnya gimana?
Begini, begini. Kan tadi saya sebetulnya menyambung Pak Bang Laude tadi.
Kita dalam negara hukum seperti ini saya katakan tadi, tradisi dunia modern, ya salurannya seperti itu.
Saya sudah kenal lama dengan Bang Tigor, memang spesialis seperti ini.
Dan maksud saya tadi, catatan saya tadi, hindari persoalan-persoalan politik. Oke.
Hati-hati, hati-hati ditunggangi Bang Tigor.
Kenapa Anda bisa berpikiran hati-hati sampai mengingatkan Bang Tigor hati-hati ditunggangi gitu? Tapi kalau lihat saya ada nggak ditunggangi?
Kan bisa saja orang ditunggangi tidak merasa.
Itu yang maksud saya.
Jadi menurut Anda kalau gubernurnya bukan Anies Baswedan tidak ada class action. Tapi kan tadi Bang Tigor sudah menggugat tahun 2003 ke Sutiyoso.
Saya menduga seperti itu.
Semua gubernur DKI pernah saya gugat.
Bus Transjakarta saya laporin loh. Coba buka berkas.
Banjir digugat.
Iya, buka aja berkasnya.
Kami gugat kok. Penggusuran zaman now kami gugat.
Gitu loh. Jadi nggak ada pilih-pilih. Prinsipnya ada tadi kemanusiaan.
Kami ini mau memperjuangkan nilai-nilai hak-hak warga negara.
Itu harusnya warga negara mendapatkan layanan publik yang baik ya.
Kenapa dia harus dapat? Dia tuh sudah membayar pajak, membiayai Bung Sarif.
Supaya bekerja dengan baik, dapat gaji baik gitu ya, menggaji Anies dan stafnya.
Nah, ini harusnya kan umpan baliknya pelayanan yang baik ya, Bung ya.
Oke, tapi memang menurut Bang Sarif ini murni kesalahan Gubernur DKI Jakarta dan juga Pemprov.
Atau ada kesalahan-kesalahan lain dari daerah-daerah lainnya sebagai wilayah penyangga gitu?
Pemerintah pusat juga turut salah di sini gitu.
Melihat persoalan banjir 1 Januari, itu persoalannya rumit, kompleks sekali.
Tidak bisa dijelaskan 1 jam 2 jam.
Karena itu saya katakan benang merahnya Pak Anies mengatakan saya bertanggung jawab.
Adakah gubernur yang mengatakan itu?
Sampai hari ini Pak Anies belum pernah menyatakan permintaan maaf.
Artinya apa? Beliau bertanggung jawab mengatasi dampak buruknya itu.
Saya bertanggung jawab, saya ulangi, saya bertanggung jawab.
Catat, di mana gubernur yang berani mengatakan saya bertanggung jawab.
Tapi itu artinya kan bertanggung jawab karena memang terjadi kelalaian gitu.
Bisa diartikan seperti itu?
Bukan, kalau persoalan penyebabnya Pak Anies juga mengatakan nanti berdebatnya setelah selesai ini.
Kita cari penyebab banjirnya. Tapi menghadapi evakuasi, menghadapi pengungsian.
Pak Anies mengatakan bertanggung jawab mengatasi dampak buruknya. Itu catat.
Oke, Bang Laude, dari Ombudsman itu sudah menerima aduan-aduan nggak sih dari warga yang merasa resah?
Karena kan kita lihat juga ya bahwa polisi itu sudah memeriksa.
Ada beberapa yang diperiksa, salah satunya Kasudin di Jakarta Barat, soal pompa itu juga sudah diperiksa.
sudah ada aduan terhadap
Utara juga.
Jakarta Utara juga.
Sampai kemarin belum ada, tapi saya atau hari ini. Tapi saya kira kalau salurannya lewat class action itu sudah bagus tuh lewat class action.
Dan saya mau katakan gini, persoalan banjir ini tidak sederhana ya.
Tidak boleh hanya menyalahkan satu administrator tertentu. Itu yang poinnya utama.
Karena Jakarta sudah keliru tata ruang sejak awal.
Anies ini adalah pewaris, dia berada pada.
Pewaris akhir untuk sekarang ini ya.
Dari administrator yang sudah menyejarah.
Dan tata ruang Jakarta sangat buruk. Tata ruang Jakarta sangat buruk.
Gedung-gedung bertingkat, gedung-gedung yang begitu banyak ya.
Mall dan sebagainya, perumahan yang dibangun juga begitu banyak itu.
Itu sebetulnya bagian dari penyumbang atau kontributor terjadinya banjir di Jakarta sampai sekarang.
Itu baru Jakarta saja, artinya soal tata ruang Jakarta itu buruk.
Nah, sekarang kita lihat di sekitar Tangerang, Banten, Jawa Barat seperti Bekasi kemarin.
Sampai di tol Padalarang itu kan banjir gitu.
Itu kan bukan tidak bisa disimplifikasi dengan satu penyebab tertentu.
Tidak bisa langsung menyalahkan gubernur juga, gubernur Jawa Barat atau Bupati Bekasi.

Ini adalah sebetulnya hilir dari kebijakan-kebijakan sebelumnya.
Tapi kan tadi Anda mengatakan tidak boleh menyalahkan satu administrator saja. Artinya class action ini jangan hanya ditujukan kepada satu administrator, kepada Pemprov DKI.
Tapi semuanya gitu.
Gitu Bang, penegasan nih Bang.
Ya, itu betul ya. Jadi pemerintah pusat juga bertanggung jawab gitu. Karena harusnya dia berada di hulu, dia menyelesaikan persoalan-persoalan di hulu.
Misalnya penyebab banjir di puncak, di mana?
Dia harus, kan bukan tanggung jawab Jakarta itu kan.
Oke, gimana Bang? Tadi bukan hanya tanggung jawab Jakarta gitu sebetulnya.
pemerintah pusat juga harus bertanggung jawab
Banjir dengan mitigasi itu dua soal yang kami lihat tidak harus diminta pertanggungjawaban secara ini.
Nah, kalau banjirnya nanti itu perdebatannya lain lagi.
Yang kami mau ajukan gugatannya adalah tadi.
Ya, korban ini tidak.
Mendapatkan upaya mitigasi yang baik. Oke, soal mitigasi bencana banjirnya ya, bukan akibat.
Siapa yang bertanggung jawab? Enggak. Nah, kesalahannya Anies kan seolah-olah kami
Ini menyalahkan dia karena apa dia bikin banjir. Enggak, itu enggak cerdas. Justru kami
Mau mengatakan dia tuh harusnya penanggung jawab mitigasi. Nah, itu yang nggak dilakukan dengan baik.
Tidak dikerjakan dengan baik. Itulah makanya kami gugat dia. Gitu loh. Itu juga sama formatnya.
Dengan yang 2002. Sama, ya. Nah, itu satu. Kedua, Jakarta ini kan secara geologis memang sudah
Di bawah tempat posisinya. Jadi potensial banjir itu tiap tahun. Nah, harusnya kan punya pengalaman.
Dia bisa buka dokumen, dia bisa mengorganize staffnya, membangun sistem mitigasi.
Bentuk mitigasinya yang diharapkan itu seperti apa? Apakah ada alarm?
Dengan emergency response. Itu yang nggak dijalankan. Gitu loh. Itu di daerah provinsi lain ada nggak itu?
Saya nggak tahu kan saya kan konteksnya Jakarta. Mbak. Kalau Jakarta kan saya lihat, saya bisa simpulkan nggak jalan. Tapi saya
Dengan hal ini, tapi bahwa early warning system itu ini kan tergantung dari cuaca. Harusnya.
Memang ada koordinasi antara Pemda DKI Jakarta dengan Badan Meteorologi dan Geofisika. BMKG dan Kan harusnya kan gini, kalau BMKG kan sudah. Ya.
Kasih warning. Ya, cuaca ekstrim itu dari jauh-jauh hari media sudah angkat, BMKG, BMKG, BNPB itu sudah kasih warning, tapi ini tidak dikonkretkan dalam sistem mitigasi.
kejagaian atau gua nih you setengah
Action yang juga menang ataupun kalah yang diajukan oleh warga selama ini.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami.
Kami akan kembali saat lagi.
Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi.
Saya mau ke Bang Syarif dulu.
Sebagai anggota DPRD, Anda melihat hanya DKI Jakarta saja yang tidak punya program mitigasi bencana banjir seperti early warning system?
Atau Anda udah ada datanya, Bang? Daerah-daerah lain punya nggak?
Saya belum terkonfirmasi ya dari daerah lain.
Tapi karena kita sama-sama tahu daerah lain sudah menetapkan status tanggap darurat, saya bisa katakan daerah lain tidak punya.
Nah, DKI tidak melakukan penetapan status tanggap darurat karena sudah ada mitigasinya.
Tigor mengatakan tidak ada early warning.
Saya menemukan data fakta.
Misalnya Kampung Pulo sudah diingatkan itu satu hari sebelumnya.
Satu, Kampung Pulo.
Nah, itu sudah diingatkan.
Tanggal 27 kami rapat di Komisi D bersama jajaran yang menangani banjir.
Kita cek berapa alat berat Anda yang disiapkan.
Dia sampaikan jumlahnya.
Berapa yang sudah Anda lakukan pengurukan sungai? Sudah disampaikan.
Dari bulan akhir November.
Sebetulnya sudah dilakukan.
Oke, tapi mitigasinya itu ini ya peringatan kepada daerah-daerah gitu ya.
Sudah dilakukan.
Nah, soal mitigasi secara teknis itu kan dilakukan oleh BPBD.
Nah, hari ini 3 4 hari ini kita berdebat soal BPBD apakah perlu dibentuk tingkat kota.
3-4 hari ini BPBD kata Pak Menteri, silakan kalau DKI bisa membuat, silakan.
Nggak ada larangan.
Ya, oh, buat langsung gitu loh.
3-4 hari ini masih berdebat soal BPBD apakah perlu dibentuk tingkat kota.
Mitigasi sudah ada blade dari awal.
Oke, artinya sudah ada mitigasi sebelumnya daerah-daerah tertentu tadi sudah dijelaskan oleh Bang Sarif itu sudah diingatkan sehari ataupun dari mulai akhir November ini gimana, Bang?
Nah, saya jawab konteks Kampung Pulo.
Kalau ada mitigasi early warning system, warga Kampung Pulo Bung Sarif nggak keleleran.
Nggak tahu tempat pengungsiannya ke mana.
Ya, itu satu.
Kedua, saya lihat juga, misalnya nggak usah jauh-jauh, teman-teman media bantu saya waktu itu ke Rawabuaya.
4 hari warga itu mengungsi ke halte Transjakarta sama ke pinggir tol Rawabuaya.
Apakah itu ada mitigasi?
Saya mau tanya, kalau ada mitigasi minimal ada mobile toilet di sana.
Yang Rawabuaya.
Saya bisa jelaskan.
Oke, gimana Bang Sarif?
Ditampung di aula Masjid Hasyim Asy'ari.
Setelah saya protes, Bu.
Setelah saya proses itu hari kelima baru pindah.
Tanggal 1 jam 4 sore.
Coba buka dokumen.
Itu sudah cekungan itu daerah cekungan. Buka dokumen
Coba buka dokumen ya.
Sampai hari keempat mereka masih di halte Transjakarta.
Begitu saya protes dengan teman-teman Kompas TV, ya.
Setelah kita di Kompas TV, besoknya saya dengan Bung Taufik, saya protes itu, paginya baru dipindahkan.
Mungkin jelaskannya ya.
Itu kan insiden.
Ada bagian sekelompok masyarakat yang lebih dekat di halte.
Tapi di tempat Hasyim Asy'ari dibangun.
Itu satu ya.
Nah, terus gini.
Kalau ada tim mitigasi, nggak ada loss informasi seperti itu.
Artinya ada perbedaan pendapat dan juga informasi yang misinformasi yang disampaikan.
Nanti bisa juga.
Anda bisa gugat kami balik di pengadilan.
Silakan aja gitu kan.
Nggak ada masalah.
bang laude anda melihat seberapa banyak
Sebetulnya peluang dari class action yang diajukan oleh Bang Tigor dan juga kawan-kawan ini untuk bisa menang sih?
Saya nggak bisa menilai soal itu.
Karena itu yang saya harus saya apresiasi.
Bahwa teman-teman sudah memiliki kesadaran untuk mengekspresikan hak mereka.
Menuntut agar pemerintah melakukan yang terbaik bagi warganya.
Itu saya kira itu bukan pada posisi saya untuk menilai sekali lagi.
Tapi bahwa pemerintah memang.
Bertanggung jawab untuk memberikan pelayanan terbaik pada mereka.
Salah satunya kata kuncinya adalah mitigasi.
Mitigasi itu bukan sekedar peringatan awal pada saat akan terjadi.
Tetapi menyiapkan fasilitas untuk agar tidak terjadi dampak ketika satu peristiwa terjadi.
Itu intinya seperti itu.
Di tempat-tempat tertentu, oh ternyata ini nggak bisa.
Banjirnya, ini kalau banjir sini nggak bisa dialirkan.
Dicarikan, dibuatkan kanal di situ.
Jadi pada titik-titik tertentu yang selama ini sudah menjadi langganan banjir.
Itu harusnya sudah harus disiapkan, bukan sekedar pos pengangkutan orang untuk keluar.
Tetapi untuk menjadikan banjir tidak bertahan di situ, tetap mengalir.
Dan itu Jakarta saya kira.
Pasti Jakarta lebih maju lah saya kira ya.
Tapi persoalannya Jakarta saya kira.
Kalau saya baca dokumennya misalnya untuk melanjutkan saja pembangunan.
Perbaikan kanal ya.
Kali Ciliwung sampai 30.
Normalisasi Ciliwung tiap Ruki Olebi itu terhambat oleh ada hambatan dari warga gitu.
Nah, ini juga belum diselesaikan.
Nah itu sekali lagi Jakarta saya kira pasti lebih maju ketimbang daerah lain.
Persoalannya Jakarta juga ya tata ruangnya sudah buruk sekali lagi seperti itu.
Untuk melakukan tindakan tindakan mitigatif itu saya kira tidak terlalu mudah juga.
Bang Tigor, seberapa yakin ataupun seberapa persen sebetulnya gugatan ini
Class action ini bisa dimenangkan gitu loh, dikabulkan.
Oh, kalau yakin harus yakin.
Kita lawyer memang kenapa menggugat?
Tapi tadi saya jelaskan, menang kalah itu bukan tujuan utama.
Ini kan advokatif sifatnya.
Sebuah advokasi dilakukan itu untuk mendorong supaya pemerintahnya bekerja dengan baik.
Jadi gini, kayak saya tadi jelaskan, 2002 kami kalah.
Dalam perang kecilnya.
Tapi dalam perang besarnya kami menang.
Apa itu? Keluar peraturan.
Jadi ini Artinya.
Ke depannya meskipun nanti kalah itu ada peraturan yang keluar gitu.
Atau ada perubahan.
Seperti itu gitu loh.
Nggak.
Nggak harus oke menang, nggak.
Tapi ini pembelajaran.
Ya, buat pemerintah terutama.
Dan juga buat masyarakat bahwa pemenuhan hak itu ternyata nggak bisa ditunggu.
Tapi harus diperjuangkan.
Bang Sarif, catatan Anda sebagai DPRD fraksi Gerindra pendukungnya Pak Gubernur ini gimana nih?
Mau menghadapi gugatan class action dari warga?
Kita kan sudah sama-sama mengenal Pak Bang Tigor.
Saya tidak terkejut sekali gitu.
Hal hal yang baik kita dukung ya.
Dalam konteks edukasi.
Tapi saya kalau boleh saran, Bang Tigor.
Ini evakuasi dulu, selesaikan dulu.
Ya kan, selesaikan dulu banjir ya kan.
Nantilah bulan Februari kalau sudah selesai.
Kalau kami nggak woro-woro.
Gubernur juga bakal siap seperti sekarang. Karena
Emosi aparatur ya.
Masih bagaimana menangani banjir ini.
Kalau memang tujuannya edukasi.
Saran saya ya.
Dipikirkan dulu loh apakah momennya tepat.
karena sekarang semua ketiga
sedang terponsentrasi untuk menangani
Saya tahu sih penanganan banjir.
Tapi ke depannya apakah dari DPRD memberikan catatan khusus kepada Pemprov DKI Jakarta?
Untuk memperbaiki sistem mitigasi.
itu yang harus diharapkan dprd
Bukan saja catatan khusus.
Kasus.
Bukan catatan khusus.
Tapi minta juga untuk pembebasan lahan normalisasi itu segera tahun 2020 selesai.
Harus diperbaiki.
Kita tekanan bukan saja memberikan catatan.
Bang Laude, singkat saja catatan Ombudsman, apakah Pemprov DKI Jakarta dan juga pemerintah
Pusat dan juga daerah-daerah lainnya seperti Pemprov Jawa Barat dan juga Banten itu harus.
Bersinergi untuk bisa menyelesaikan persoalan banjir ini.

dengan kelas sma ini

itu harus bersinergi untuk bisa menyelesaikan persoalan banjir ini

dengan kelas sma ini

kemudian yang kedua bagi pemerintah
Secara keseluruhan juga ini penting, class action ini penting untuk menjadi catatan bagi mereka.
Menjadi peringatan lagi bagi mereka untuk melakukan yang terbaik juga pada warganya.
Untuk penanganan banjir, sekali lagi penanganan banjir, mitigasi itu teramat penting.
Kebijakannya dan implementasinya. Itu yang harus dilakukan.
Jadi pelayanan publik harus dimulai dari perancangan kebijakan yang berkepastian untuk memberikan pelayanan terbaik.
Saya kira sekali lagi Pak Anies jangan menganggap bahwa class action ini adalah gerakan politik.
Tapi ini adalah gerakan penyadaran sebetulnya untuk menjadikan dia lebih besar.
Jadi Pak Anies saya kira pasti akan lebih tertantang ke depan untuk memberikan pelayanan terbaik.
Oke, semoga saja nanti kita tunggu gugatannya kapan dimasukin, Bang?
Kira-kira? Ya, nanti Besok kan, besok itu terakhir pendaftaran. Februari lah. Seminggu 2 minggu setelah itu.
Oke, kita tunggu saja nanti bagaimana gugatannya, isi gugatannya apa.
Karena kita belum tahu, Bang Tigor nggak mau bocorin.
Kita akan tunggu, tapi momentum itu penting, Bang, bagaimana korban penanganan banjir itu diutamakan.
Terlebih dahulu. Terima kasih sekali Bapak-bapak atas waktunya kepada CNN Indonesia pada malam hari ini.
Dan Presiden Joko Widodo meninjau dua lokasi terdampak banjir di Kecamatan Sukajaya, Kabupaten Bogor dan Lebak, Banten.
Kita akan hadirkan informasinya usai jeda.